Tante, Kenzo mau ketemu sama Tante.
Tante harus cepet ke rumah, Tante. Cepet.
Kenzo emangnya kenapa?
Kenzo cuma mau main sama Tante. Kenzo udah kangen berat sama Tante.
Afif pasti melarang aku ke rumah Reno.
Tapi kasihan juga sama Kenzo.
Halo Tante. Tante, Tante mau datang ke sini kan?
Aku mau kerja lagi, Pak.
Kamu kan baru kemarin dari rumah sakit.
Seharusnya kamu jangan buru buru kerja.
Sebelum kondisi badan kamu tuh bener-bener fit.
Tapi Pak, aku harus kerja, Pak.
Aku harus menafkahi istri sama anak aku, Pak.

Tapi kalau
Ada risikonya, saya nggak mau tanggung jawab.
Kalau kamu sakit lagi.
Pak, tolong kasih aku kerja, Pak.
Aku bisa, Pak, kerja kantoran. Sangat bisa, Pak.
Aku punya pengalaman kerja, Pak.
Pernah kerja di perusahaan multinasional, Pak.
Aku bisa kerja menghitung barang, menghitung keuangan.
Semuanya aku bisa, Pak.
Yang penting aku dapat kerja, Pak.
Aku juga nggak mungkin, Pak, kerja yang berat-berat.
Aku nggak mau juga, Pak.
Asal Bapak mau kerjakan aku, nggak apa-apa dibayar setengah, Pak.
Aku mau sama bapak.
Ya sudah, kalau memang maumu begitu.
Silakan masuk ke dalam.
Pak, makasih ya, Pak.
Makasih, Pak.
Kerja dulu, Pak.
Aduh, Afif ke mana sih?
Sampai jam segini kok belum datang.
Kalau sampai Bella tahu Afif kerja, pasti dia sedih.
Ya Allah, gak aktif lagi HP-nya.
Aduh, gimana ya?
Alhamdulillah Afif, kamu udah pulang.
Bella udah pulang.
Makanya ibu tuh nungguin kamu di sini.
Yaudah, Ibu masuk ya.
Kamu keringetan banget.
Ini ya tadi aku habis minum obat.
Ya udah kalau gitu aku taruh makanannya di dapur dulu ya.
Kan biasanya disimpan di tempatnya.
Kenapa sekarang ada di situ?
Apa tadi dia kerja ya?
tunggu dulu aku mau ke rumah
Tuhan.
Pokoknya kalau mama pergi, Syifa nggak boleh nakal di rumah ya.
Afif, lebih baik sekarang kamu ikut mama pulang ya.
Berapa kali sih Afif harus bilang sama mama?
Afif itu gak mau pulang, Ma.
Jadi mama gak usah maksa, ya.
Afif, lihat istri kamu.
Dia aja udah kerepotan ngurusin Siva.
Belum lagi harus menjaga bayi yang ada di dalam perutnya.
Jangan keras kepala begitu.
Dong.
Nah, kenyataannya adalah Bella mengurus aku dengan baik.
Aku tidak kekurangan satu apa pun.
Jadi please deh, Ma.
Mama gak usah suruh aku pulang.
Ya terserah aja lah Afif.
Pokoknya Mama tetap nunggu kamu pulang, ya.
Kamu yang sabar yang ngadapin mama kamu.
Jangan terlalu dipikirin.
Sekarang kamu juga belum terlalu sehat.
Kamu harus banyak istirahat, ya.
Makasih banyak ya atas semua kasih sayang kamu.
Aku juga minta maaf karena keadaannya bisa seperti ini.
Aku sering banget bikin kamu susah.
Kok angkotnya belum lewat-lewat ya?
Bella ternyata masih belum pergi.
Aku pasti ketahuan kalau aku mau kerja.
Oh, aku tahu.
Kamu pergi kerja.
Aku mau pergi kerja.
Aku cuma kerja yang ringan, kerja kantoran.
Aku juga gak mau angkat yang berat-berat.
Afif, tapi kan sama aja.
Kamu juga kerja di sana.
Kamu tenang aja.
Lagian aku gak tega untuk membiarkan kamu kerja sendirian, cari uang sendirian.
Kita sudah berjanji kan bersama-sama.
Kita akan terus bersama.
Kita akan lewatin semuanya secara bersama-sama.
Baik itu susah maupun senang.
Aku beruntung sekali punya suami seperti kamu.
Aku juga gak salah punya istri seperti kamu.
Udah Kenzo, gak usah nangis. Udah.
Kita ke kamar aja yuk.
Iya, kakak teleponin Tante Bella.
Tante harus cepat ke rumah, Tante.
Kenzo emangnya kenapa?
Kenzo udah kangen berat sama Tante.
Afif pasti melarang aku ke rumah Reno.
Tapi kasihan juga sama Kenzo.
Tante, Tante mau datang ke sini kan?
Kenzo, Tante mau banget datang ke sana.
Tapi Kenzo harus kuat ya.
Walaupun gak ada tante, Kenzo harus jadi seorang pemberani.
Mungkin baterainya habis.
Afif, kamu minum obat dulu.
Telepon dari Alika ya?
Tadi Alika suruh aku untuk ketemu sama Kenzo. Suruh aja Alika sama Kenzo main ke sini.
Kangen sama mereka. Loh, kamu nggak apa-apa mereka ke
Apa enggak? Makasih ya sayang. Nanti aku suruh mereka ke sini. Iya. Inilah rumah papa aku. This is amazing ya. Gak nyangka juga ternyata rumah bapak kamu itu besar dan juga mewah.
Nggak salah kan, mah, aku punya suami kaya kayak Gavin.
Gara-gara dia, kita hidup jadi susah seperti ini.
Ya, tapi sebelumnya kalian jangan kaget ya.
Walaupun dia orang kaya, tapi kelakuannya tetap aja kayak orang sederhana.
Aku aja gak pernah dikasih apa pun sama dia.
Setiap aku mau dapetin sesuatu, dia pasti suruh aku untuk kerja.
Baru aku bisa dapat.
Jadi pelit papa kamu tuh ya.
Ya udah, kalian tunggu di sini dulu ya.